Ya, Prime News malam ini kami awali dari informasi terkait sidang perkara perintangan penyidikan kasus Setia Novanto.
Saksi Dr. Bimanesh Sutarjo mengakui mempersiapkan skenario perawatan Setia Novanto.
Setelah diminta oleh pengacara Setia Novanto saat itu, Fredrich Yunadi.
Saat itu Setia Novanto masih berstatus buron setelah ditetapkan sebagai tersangka kasus korupsi KTP elektronik oleh KPK.
Dalam sidang lanjutan perkara perintangan penyidikan KPK,
Dengan terdakwa Fredrich Yunadi hari ini, Bimanesh bersaksi bahwa pada 15 November 2017 lalu,
Fredrich Yunadi menghubungi Bimanesh untuk menginformasi tempat prakteknya.
Satu hari berselang, Fredrich kembali menghubungi Bimanesh dan mengeluhkan penyakit Setia Novanto.
Fredrich mengatakan saat itu bahwa kliennya Setia Novanto mengeluh pusing dan sempat sempoyongan.
Sejak pulang dari Rumah Sakit Premier Jatinegara.
Permintaan Fredrich kemudian dijawab Bimanesh dengan mengarahkan Novanto.
Ke rumah sakit terdekat.
Setelah Fredrich memutuskan bahwa kliennya akan dibawa ke Rumah Sakit Medika Permata Hijau.
Bimanesh pun langsung memberikan nomor telepon rumah sakit tersebut setelah menerima permohonan.
Fredrich, Bimanesh mengaku sempat menanyakan status hukum Setia Novanto.
Karena dia mendengar kabar bahwa Setia Novanto ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK.
Namun, Fredrich saat itu menjawab bahwa Setia Novanto telah bebas.
Saya menghubungi lagi Pak terdakwa.
Dikatakan bahwa ini lagi menunggu izin dari KPK.
Pesan itu saya sampaikan ke Dr. Arya lagi melalui WA-nya.
Melalui WA ya.
Bahwa kata pengacaranya masih menunggu izin dari KPK.
Ini apa maksudnya saudara katakan bahwa pengacara akan telepon saya?
Kalau dia dapat izin dari KPK, apa maksudnya?
Saya nggak tahu maksudnya izin dari KPK itu.
Hubungannya dengan status hukumnya Pak Setnov.
Saya hanya nyampaikan aja bahwa kita punya waktu menunggu apakah nanti diizinkan atau tidak dari KPK.
Selain itu, Bimanesh Sutarjo juga bersaksi bahwa mantan pengacara Setia Novanto Fredrich Yunadi.
Sempat mengatakan bahwa kecelakaan akan menjadi skenario masuknya Setia Novanto ke rumah sakit.
Saat itu Setia Novanto masih berstatus buron setelah ditetapkan KPK sebagai tersangka untuk kedua kalinya.
Dr. Bimanesh mengatakan skenario kecelakaan Setnov.
Yang dikatakan Fredrich itu disampaikan melalui telepon.
Satu jam sebelum Setia Novanto datang ke Rumah Sakit Medika Permata Hijau pada tanggal 16 November 2017.
Bimanesh mengaku kebingungan setelah menerima telepon tersebut.
Pasalnya beberapa jam sebelumnya, Fredrich mengatakan bahwa Setya Novanto mengeluhkan pusing dan ingin dirawat karena penyakit hipertensi.
Saya sedang tidur, terbangun oleh bunyi dering telepon.
Ketika saya angkat, saya dengar suaranya.
saya berkata apa yang terjadi
Mengatakan singkat sekali itu, dok, skenario kecelakaan.
Dia nggak ulang lagi sekarang.
Tutup teleponnya. Sangat singkat itu.
Pertama memang saya berpikir ini kok janggal ya. Apa,
Tadinya pagi minta dirawat untuk.
Buat saya itu saya nggak maklum apa yang dimaksud dengan skenario kecelakaan gitu loh, Pak.
Skenario apa yang kecelakaan, pasien kah atau dianya atau apa gitu.
Nah, jadi ya saya pasif aja waktu itu.
Reaksi saya itu terhadap pembicaraan itu saya pasif aja.
Saya tidak menindaklanjuti, saya nggak coba menghubungi dia lagi atau menanyakan lagi.
Karena saya nggak lihat keterkaitannya dengan informasi yang saya peroleh pada pukul 11 tadi.